Kenapa Al gak angkat ya telepon gue?
Ini sih gue gak bisa tinggal diem.
Kayaknya gue harus cek deh langsung ke lab hexagonal.
Dan gue takut kalau seandainya dia juga ngeliat gue.
Kalau suami gue nanya ke lo.
Bikin dia percaya.
Tapi suami lo tetap gak percaya sama gue gimana?
Dia harus percaya.
Dia harus percaya sama gue, Rick.
Kalau sampai Nino marah dan nyeraiin gue.
Gue lebih baik mati aja, Rik.
Gue bakal bantuin lo kok.
Jadi jalan nggak?
Tadi lo bilang gak mau barusan.
Ya gue baru kepikiran aja sih buat jalan sama lo.
Tapi sebelum itu, gue butuh bantuan.
Gue sampai ajak Adisti balik ke kamar itu buat ngambil foto ini.
Tapi ya pertolongan gue gak ada yang gratis.
Kenapa Al
Harusnya kan hari ini tadi pagi hasil tes DNA Reina akan keluar.
Gue telepon Al aja.
Ke mana ya?
Juga. Masuk.
Kenapa, Bel?
Dari PT Kingfisher.
Sebaiknya saya handle dulu karena meeting ini sudah mundur dari jadwal sebelumnya.
Kenapa Al gak angkat ya telepon gue?
Ini sih gue gak bisa tinggal diem, kayaknya gue harus cek deh langsung ke lab hexagonal.
Gue telepon aja kali ya.
Saya banyak salah sama kamu.
Sejak awal saya sudah sangat salah memperlakukan kamu.
Terus ya.
Aku di sini.
Aku
lihat apa itu
Din.
Of
kita bisa berdua
Udah.
Lihat apa? Surat.
Ini ruangan.
Surat. Surat? Iya. Surat apa? Surat.
Dari heksa.
Alia. Kira-kira begitu tulisannya.
Aku belum ya.
Tadi aku sempat mau melihat, tapi.
Aku harus ditelepon sama polisi.
Dan polisi ngasih tahu kalau kamu kecelakaan.
Makanya aku sama Mama harus datang ke sini karena khawatir sama kamu.
Saya.
Surat apa ya?
Kenapa gak langsung tanya soal surat ke Andin?
Apa jangan-jangan itu surat hasil tes DNA Reina dan Roy?
Jangan pikirin itu dulu ya.
Kenapa sih surat itu begitu penting?
Mama itu surat apa?
Mas.

Al dari sisi.
Kami. Ya Allah.
Cuma dia yang mama punya.
Sekarang, Andin. Mama takut sekali. Mama tenang ya. Kita berdoa aja sama Allah ya. Mas Al pasti akan baik-baik aja kok.
Aku juga percaya Mas Al pasti akan baik-baik aja.
Kalau sampai akhir.
Mama gak tau lagi mesti ngapain.
Mama gak bisa kehilangan dia, Andin.
Aku juga gak mau kehilangan Mas.
Selamatkan suamiku ya Allah.
Aku gak sanggup kehilangan suamiku.
Padamu ya Allah.
Rena, kamu udah bangun sayang?
Aku mau ketemu papa.
Umi juga ke mana?
Lagi jemput papa.
Iya, kalau papa nggak dijemput itu.
Gak mungkin aku bilang Al kecelakaan ke Reina.
Mungkin Rena udah ada feeling.
kalau ada tante mici
Kejadian buruk yang menimpa Al.
Walaupun mereka bukan ayah dan anak kandung.
Tapi Rena punya feeling yang kuat terhadap Al.
Gemoy udah bangun.
Ncus bawain bubur.
Tadi Miss Kiki masakin bubur.
Cus Mirna udah dateng.
Berarti Rena ini harus makan ya.
Biar Rena itu cepet sembuh.
Dan demamnya cepet turun.
Aku kan belum kasih tahu Angga soal kecelakaan Al.
Aku titip Rena sebentar ya.
Makan yang banyak.
Tensinya juga sangat menurun, Dok.
Saturasinya juga menurun, Dok.